Amukan ratusan warga ini terjadi pada Minggu pagi.
Massa menyasar sebuah kantor perusahaan tambang emas di Kelurahan Poboya, Kota Palu, Sulawesi Tengah pada Minggu siang hingga rusak parah.
Tak hanya itu, massa juga membakar 3 unit kendaraan alat berat milik perusahaan serta memblokade jalan akses area tambang emas.
Masa menuding merugi akibat sejumlah kebijakan perusahaan.
Kapolresta Palu menyebut 300 personel melakukan pengamanan hingga massa berangsur membubarkan diri.
Kantor mereka rusak, kemudian ada beberapa alat berat yang mereka bakar, yang mereka rusak, ada kendaraan juga yang mengalami pecah kaca.
Dan ada satu korban dari teman-teman ya karyawan dari PT AKM atas nama Pak Yakob dibacok di bagian kepalanya.
Nestapa dialami Undang.
Warga Garut, Jawa Barat ini kehilangan rumah gara-gara tidak mampu membayar utang beserta bunga yang dipinjam dari rentenir.
Kini Undang dan keluarganya tidak tahu harus tinggal di mana karena rumahnya sudah rata dengan tanah dibongkar oleh sang rentenir.
Kisah miris ini berawal saat istri Undang meminjam uang 1,3 juta rupiah, kemudian membengkak menjadi 15 juta rupiah karena menunggak selama 7 bulan.
Namun Undang dan istrinya tak menyangka.
Pihak rentenir akan membongkar rumahnya.
Pembongkaran dilakukan pada Jumat 10 September lalu saat tidak ada seorang pun di rumah.
Cuman waktu itu 6 bulan, 3, 6 bulan, 7 bulan nggak bayar. Ada yang telat.
Kerja ke Bandung mau cari uang buat lunasin pokoknya 1.300.000.
Ya, saya itu 15 juta nggak tahu katanya, kata Bu Ai.
Sementara menurut kuasa hukum peminjam uang, perbuatan kliennya merobohkan rumah karena Undang sudah menjaminkan sertifikat rumah saat meminjam uang.
Pak Undang dan Bu Sutina itu datang ke klien kami untuk menjaminkan sertifikat ini.
Karena kan dia ada kebutuhan ya mungkin rumah tangga ataupun kebutuhan uang lah.
Atas dugaan tindak pidana pengerusakan.
Yang perusakan kalau tidak.
Kasus ini sudah ditangani Kepolisian Resor Garut, Jawa Barat.
Lantaran perbuatannya merobohkan bangunan milik orang lain, rentenir dilaporkan atas dugaan tindak pidana perusakan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.